Persidangan MK, Romo Magnis itu kan menyatakan bahwa bansos itu memang sengaja diberikan untuk memanipulasi memenangkan Prabowo Gibran.
Setiap pihak yang merasa tidak diuntungkan dengan hasil pemilu dan pilpres tentu akan berargumentasi untuk bagaimana membenarkan bahwa terjadi kecurangan.
Ketika Pak Prabowo mengatakan kita akan merangkul semua, itu artinya seolah-olah kayak menggembosi oposisi demi kemudian mengamankan agenda-agenda pemerintahan di parlemen.
Suara oposisi sekarang ini tidak mutlak harus berada di DPR, tetapi juga harus kita lihat, belum tentu yang dirangkul mau bergabung loh.
PAN itu nggak apa-apa, kursi menterinya berkurang, cuma buat PKS atau PDIP atau taruhlah P3 atau siapa pun itu masuk. 2045.
Indonesia Emas tujuan semua pasangan calon kok.
Kalau ini beda, kalau sama Pak Prabowo itu kan benar-benar mati-matian berdarah-darah. Masa mau merelakan gitu aja kursi menteri? Oh, kalau
Kalau merelakan sih tidak, apalagi partai-partai yang sudah mengusung Pak Prabowo selama 3 pemilu, 3 pilpres.
Sebutkan satu parpol di luar koalisi Anda yang sebaiknya dirangkul pemerintahan Prabowo Gibran.
Saudara, sidang gugatan sengketa Pilpres 2024 masih bergulir di
MK, sejumlah tuntutan dikemukakan, di antaranya adalah didiskualifikasinya pasangan nomor urut 02 Prabowo Gibran.
Tapi nggak cuma itu, di dalam persidangan yang sekarang juga bergulir ada sejumlah hal yang juga menarik.
Di antaranya dipanggilnya 4 menteri di kabinet Jokowi.
Dan gak cuma itu, ada juga permintaan untuk memanggil sekalian Bu Megawati ke dalam persidangannya.
Jadi pertanyaan sebetulnya apa sih yang mau digali dan sejauh mana fakta-fakta dari gugatan itu akan terungkap dan seperti apa nanti hasilnya.
Tapi kita nggak cuma ngomongin itu, kita juga nanti akan ngomongin soal bagi-bagi kursi kabinet yang udah mulai rame dibicarain.
Udah ada beberapa mention, Golkar udah jelas-jelas minta 5 kursi menteri.
Kalau di PAN, Pak Prabowo udah bilang, kira-kira berapa nanti kursi menteri yang akan dikasih.
Nanti karena saya akan langsung ngobrol sama Sekjen PAN Edi Suparno yang juga sekaligus wakil ketua dari TKN Prabowo Gibran.
Sama-sama, terima kasih udah undang saya.
Pertanyaan pertamanya soal sidang sengketa Pilpres di MK. Ini soal pemanggilan 5 menteri dulu deh. Gimana tuh Mas ngeliat itu?
Ya, saya kira sah saja sampai ada pemanggilan menteri tersebut karena memang yang ditekankan itu adalah mengenai pemberian bansos.
Pengalokasian dana untuk bansos gitu, sehingga yang dipanggil memang menteri-menteri yang relevan yang ada kaitannya dengan masalah bansos tersebut.
Tetapi perlu juga kita sampaikan bahwa bansos itu kan diberikan.
Nah, kok sekarang dipermasalahkan? Nah, itu juga menjadi pertanyaan bagi kita. Tetapi nggak apa-apa, dalam artian dalam rangka mungkin para pihak mencari di mana ada potensi kecurangan yang terstruktur, sistematis, dan
Mungkin ini upaya yang harus dilakukan. Tetapi juga kalau kita lihat, ya bansos kan itu diberikan setiap tahun, termasuk juga tahun 2019 ketika waktu itu ada pilpres juga.
Jadi saya kira bukan suatu hal yang baru. Bansos diberikan secara masif pada saat COVID, dan sekarang ini kita merasakan bahwa dampak COVID itu juga masih belum pulih sesungguhnya. Jadi masyarakat masih membutuhkan itu.
Nah, jadi ya kita lihat saja.
Hasilnya bagaimana pemanggilan menteri-menteri itu, saya pikir itu sah saja, dan presiden yang paling penting memberikan dukungan agar menteri-menteri itu bisa memberikan keterangan.
Dan saya rasa ini merupakan sebuah keputusan yang baik dari Pak Presiden ya untuk mendukung agar proses ini bisa dijelaskan secara sangat transparan kepada masyarakat.
Kalau soal itu kan Pak Presiden udah jelas clear menyatakan bahwa silahkan dijelaskan tugas tupoksinya dari para menteri.
Tapi kalau soal yang tadi, soal bansos.
Salah satu saksi yang hadir di persidangan MK, Romo Magnis, itu kan menyatakan bahwa bansos itu memang sengaja diberikan untuk memanipulasi dari hasil pilpres gitu, untuk memenangkan Prabowo Gibran. Gimana itu, Mas?
Tergantung dari arah mana kita melihatnya ya.
Kalau kita berprasangka baik, ya bansos itu memang merupakan hak rakyat, merupakan hak masyarakat.
Sudah dianggarkan, sudah dipersiapkan, dan sudah dijadwalkan pemberiannya.
Dan memang sudah diketahui dari awal bahwa pemberian bansos.

Kenapa pada saat itu tidak ada yang mempermasalahkan bahwa stop dulu selama pemilu tidak boleh pemberian bansos seperti yang sekarang ini.
KPK menganjurkan nanti pada saat pilkada sebaiknya tidak ada pemberian bansos. Mestinya seperti itu.
Kenapa ini nggak dari kemarin? Dari kemarin.
Jadi ya kita juga melihatnya ya bagaimanapun juga setiap pihak yang merasa tidak diuntungkan dengan hasil pemilu dan pilpres tentu.
Mencari argumen untuk bagaimana membenarkan bahwa terjadi kecurangan di dalam pemilu.
Gitu. Dari kubu 03 itu kan dari awal menyatakan ini ya ada kecurangan TSM gitu.
Memang sengaja didesain dari hulu ke hilir terjadinya kecurangan sehingga menyebabkan Prabowo Gibran menang gitu. Gimana tuh, Mas?
Meskipun kalau kita lihat, kita kilas balik 2019, pada saat Pak Prabowo belum berhasil memenangkan Pilpres.
Kita juga mengatakan bahwa terjadi kecurangan yang TSM ini, terjadi keberpihakan aparat, ya.
Ada keuntungan yang diperoleh oleh petahana, tetapi tidak bisa kita buktikan memang.
Saya kira pun saat ini untuk membuktikan TSM itu rasanya tidak gampang.
Mungkin karena itu ya dilakukan dua upaya secara langsung.
Satu lagi di DPR melalui hak angket yang rencananya mau dia sampaikan.
Tetapi saya tidak melihat di lapangan adanya kecurangan TSM itu.
Karena bagaimanapun juga, kalaupun itu terjadi, pasti akan ada irisannya dengan apa yang kita lakukan, perjuangkan di dalam pemilu legislatif.
Nah, akan ada keberpihakan terhadap mungkin partai-partai tertentu yang mendukung pasangan calon tertentu.
Nah, tetapi itu kita tidak lihat dan tidak ada gugatan terhadap kecurangan juga di pemilu legislatif.
Oke, kalau Mas Edi sendiri melihat pemilu kali ini seperti apa sih?
Karena banyak pihak yang menilai bahwa pemilu kali ini adalah pemilu yang paling amburadul.
Saya melihat pelaksanaan pemilunya secara umum cukup baik.
Meskipun ada beberapa hal yang tentu perlu kita koreksi.
Seperti misalnya ada permasalahan tentang Sirekap.
Yang menyebabkan kegundahan, keresahan.
Ya, padahal Sirekap itu kan sesuatu yang sifatnya IT yang harus diuji sebelumnya.
Apalagi ini untuk suatu event yang sangat vital gitu.
Tetapi kenapa bisa gagal sehingga akhirnya ditutup?
Tetapi secara keseluruhan jauh lebih baik menurut saya karena kita lihat dengan tidak membandingkan musibah ya.
Tetapi pemilu 2019 banyak penyelenggara yang meninggal, ratusan, hampir
Sekarang kita melihat jauh berkurang ya, meskipun masih ada juga para penyelenggara yang meninggal.
Dari tema secara keseluruhan, ini tema yang tidak divisif, tidak membelah masyarakat.
Kita melihat kan ada cebong dan kampret, ya.
Yang membelah betul-betul masyarakat sampai hari ini pun residunya kadang-kadang masih terasa gitu.
Nah, sekarang ini kan agak lebih edukatif temanya.
Tetapi dari aspek penyelenggaraan, saya pikir lancar.
Tidak ada keributan, tidak ada kehebohan.
Kita masih ingat ada bakar-bakaran kok di depan Bawaslu menewaskan beberapa orang.
Jadi saya kira dari aspek gejolak sosial sekarang jauh lebih rendah dibandingkan 2019.
Nah, kalau ngomongin Sirekap, tadi kan Mas Edi sempat nyinggung soal Sirekap ya.
Mas Hasto sempat bilang bahwa ada sengaja angka dari Ganjar Mahfud ini dikunci di angka 17%.
Jadi kalau suara masuk ke Ganjar Mahfud, suara yang sama juga akan masuk ke Prabowo Gibran.
Sehingga kemudian berapapun angka yang masuk ke Ganjar Mahfud itu akan terjadi penggelembungan ke Prabowo Gibran.
Sementara angka untuk Ganjar Mahfud di lock 17%.
Saya perlu memahami lebih dalam bagaimana kita mengelok angka suara ya.
Karena kalau kita lihat perhitungan suara itu kan dilakukan secara manual di TPS.
Semua partai politik yang mengusung pasangan calon itu menandatangani.
Dan itu perhitungannya berjenjang.
Dan di setiap jenjang ditandatangani oleh saksi dari pasangan calon.
Dan kedua juga kita lihat bahwa ya pemantau pemilu kan banyak.
Dan itu kan kalaupun ada hal tersebut terjadi.
Dan banyak yang akan kemudian menyuarakan.
Dan ketiga, setiap lembaga survei melakukan survei konsisten kok.
Enggak. Integritas mereka kan pasti juga akan nanti tercela gitu ya.
Jadi saya lihat dari sistem perhitungan berjenjang itu juga sudah merupakan gambaran yang sangat jelas.
Artinya disetujui oleh saksi-saksi.
Mas Edi gini, sepanjang persidangan MK kan hampir di setiap hari.
Setiap persidangan itu ada nama Joko Widodo yang disebut.
Entah dianggap sebagai endorsement Prabowo Gibran lewat bansosnya.
Lewat kemudian kekuasaannya, abuse of power kalau bahasanya dari 03 begitu.
Yang jadi pertanyaan saya ini, Pak Jokowi itu sempat ngasih arahan nggak sih ke 02?
Untuk bagaimana sih menyikapi hal ini?
Tidak ada arahan dalam artian bahwa.
Pak Jokowi memberikan strategi kampanye pemenangan.
Memberikan dukungan khusus kepada Pak Prabowo untuk memenangkan daerah-daerah tertentu.
Justru kami melihat bahwa Pak Jokowi sebagai presiden dan ayah orang tua dari cawapres kita.
Justru itu cenderung menjalankan tugas sebagai kepala negara.
Bukan sebagai seseorang yang ingin memenangkan putranya.
Secara logika pasti ada omongan gini, mana ada sih bapak yang pengen anaknya kalah gitu.
Tetapi karena posisi presiden itu adalah posisi yang sangat disorot, sangat transparan.
Sangat dilihat dan sangat rawan dikritisi oleh masyarakat.
Saya lihat Pak Jokowi bisa memainkan sebuah peran yang sangat baik sebagai kepala negara.
Sebagai orang yang relatif fair dan tidak menunjukkan keberpihakan kepada anaknya.
Pada putranya secara terang-terangan.
Tidak mungkin dong seorang orang tua ingin anaknya kalah dalam pertarungan apa pun.
Pertarungan olahraga, pertarungan matematik, olimpiade sains atau apa pun, tidak.
Tetapi saya kira sebagai seorang kepala negara, Pak Jokowi tahu bahwa beliau sangat disorot.
Sehingga pada saat beliau melakukan tindakan yang jelas-jelas menguntungkan putranya.
Pasti akan dikritisi oleh masyarakat dan saya kira pasti akan menjadi bukti untuk kemudian kecurangan itu diangkat di MK.
Oke. Nah, kita masuk ke soal yang katakanlah gini.
Ini gugatan masih terus berjalan di MK, tapi yang jadi pertanyaan sudah ada mulai narasi bagi-bagi kursi menteri di kabinet Prabowo Gibran.
Yang belum disahkan karena gugatannya masih berjalan ya kan. Itu gimana tuh Mas Edi?
Politik ini memang unik ya, politik unik dalam artian bahwa meskipun kita secara partai ini.
Mengusung calon yang berbeda. Kita bertarung secara apa namanya, secara cukup ketat selama beberapa bulan ini.
Tapi ujung-ujungnya kan partai-partai ini teman-teman semua, bersahabat semua.
Dan kita melihat bahwa dari eranya Pak SBY, eranya Pak Jokowi, ada preseden di mana koalisi ini memiliki posisi mayoritas di parlemen.
Kalau sampai memiliki posisi moneter di parlemen, pemerintahan akan berjalan lebih stabil.
Sekarang belum. Tetapi upaya untuk menciptakan itu saya kira bisa saja terjadi.
Lewat membuka rangkulan-rangkulan ke partai-partai yang masih belum bergabung ke Koalisi Indonesia.
Membuka komunikasi politik untuk bersama-sama, ayo kita membangun tujuan yang bersama kita akan capai.
dua ribu empat puluh lima indonesia emas tujuan semua pasangan calon kok itu
Saya nggak cuma bertanya sebagai wakil ketua TKN Prabowo Gibran, tapi saya juga bertanya sebagai Sekjen PAN.
Kalau satu kue dibagi terlalu banyak, porsinya akan semakin sedikit. PAN itu nggak apa-apa, kursi menterinya berkurang, cuma buat PKS atau PDIP atau taruhlah P3 atau siapa pun itu masuk.
Pertama, bagi-bagi kue itu adalah kewenangan dan prerogatifnya Pak Prabowo sebagai presiden terpilih ya, dan akan sebagai presiden nanti untuk menentukan.
Dan kedua, kami percaya bahwa Pak Prabowo itu tidak melupakan partai-partai yang merupakan partai yang mengusung, mendukung, dan berjuang bersama-sama Pak Prabowo di dalam Pilpres ini.
Pasti akan mendapatkan keutamaan, didahulukan. Apalagi partai-partai yang sudah mengusung Pak Prabowo selama 3 pemilu, 3 pilpres.
Tiga kali ya, yang ketiga kali menang.
Jadi kami sesungguhnya tidak merasa khawatir karena kami tahu Pak Prabowo akan sangat bijak dalam menyikapi ini.
Mungkin ke depannya beliau akan merangkul partai-partai yang tidak mengusung beliau, tetapi beliau tidak akan melupakan partai-partai yang betul-betul berjuang bersama-sama satu barisan ketika Pilpres ini berlangsung.
Oke, Mas Edi, tapi sebenarnya ada omongan nggak sih, PAN itu butuh berapa kursi menteri atau mau berapa atau mau memajukan berapa kadernya buat jadi menteri gitu?
Dan namanya keinginan, pasti ingin sebanyak-banyaknya.
Apakah nanti disetujui, apakah nanti diberikan apa yang kita kehendaki, posisi-posisi kementerian itu kembali lagi kepada Pak Prabowo.
Dan saya dalam posisi saya tegak lurus kepada ketua umum saya karena kita sudah memberikan mandat kepada ketua umum untuk menentukan nanti pembicaraan-pembicaraan terkait kabinet itu bersama capres terpilih apa yang terbaik untuk PAN.
Pak Zul berbicara mungkin dalam tatanan lebih informal dan lebih pada penjajakan.
Tidak pernah ada pembahasan definitif.
Karena beliau kan juga nggak berani bicara definitif.
Orang belum dibicarakan kok sama Pak Prabowo.
Nanti ada saatnya beliau bicara dengan Pak Prabowo.
Dan Pak Zul kan juga sebagai orang yang apa.

Tapi sampai saat ini masih belum ada pembahasan.
Tapi Pak Airlangga udah nyebut 5 loh, Mas Edi.
Ini PAN nggak mau nyebut angka berapa butuh kursi menteri?
Kita pada saat bergabung dengan pemerintah Pak Jokowi tahun 2016 dan kemudian tahun 2000.
Dua kali kan kita bergabung di periode pertama dan kedua Pak Jokowi.
Jadi bagi PAN itu kita rasanya pantang untuk meminta.
Tetapi kita sangat paham bahwa kerja keras kita, apalagi 3 periode mendukung Pak Prabowo sebagai capres itu akan diapresiasi, akan dihargai.
Di 2019, 2014, 2019 itu kan PAN saat itu mendukungnya Pak Prabowo.
Tapi masuk ke koalisi pemerintahan itu di tengah-tengah kan setelah Pak Jokowi menang.
Kalau sama Pak Prabowo itu kan benar-benar mati-matian berdarah-darah.
Ngedukung Pak Prabowo dari awal, bahkan dari 2014, 2019 kalah bareng.
Masa mau merelakan gitu aja kursi menteri? Oh, kalau
Tetapi kita tidak mungkin tidak secara publik akan menyatakan gitu ya.
Saya rasa ini adalah pembicaraan di mana kita sepenuhnya menghargai prerogatif presiden.
Dan saya sebagai kader partai, sebagai pengurus partai, tegak lurus dengan apa yang sudah diputuskan oleh partai.
Gini, ada nggak sempat omongan di dalam internal TKN ya, ketika Pak Prabowo mengatakan kita akan merangkul semua.
Itu artinya akan semuanya dapat kursi yang sama, kurang lebih ya.
Mungkin akan proporsinya beda-beda dikit gitu.
Di pemerintahan nanti, karena akan mengulang kurang lebih dengan ceritanya Pak Jokowi dulu.
Saya belum pernah mendengar bahwa Pak Prabowo melakukan pembicaraan yang sifatnya lebih detail dan teknis terkait hal itu ya.
Tetapi bahwa semua akan dirangkul, saya setuju.
Karena Pak Prabowo itu ingin kita lebih sifatnya kolaboratif, bekerja sama.
Dan saya rasa ini kebijakan yang jitu dari Pak Prabowo.
Tinggal bagaimana kemudian mendetailkannya itu di dalam bentuk ya apa yang menjadi konsesi politik yang akan diberikan oleh beliau.
Tetapi sejauh ini belum ada pembicaraan lebih detail pada itu.
Tapi kalimat itu nggak akan seolah-olah kayak menggembosi oposisi demi kemudian mengamankan agenda-agenda pemerintahan di parlemen nanti?
Saya setuju bahwa sebagai negara demokrasi diperlukan check and balances.
Perlu oposisi yang kuat, itu salah satu ciri negara demokrasi ya.
Tidak hanya sekedar kita melaksanakan pemilu dan pilpres.
Tetapi kalau kita lihat secara historis, Pak, yang tadi saya sampaikan Pak SBY, Pak Jokowi dua periode, Pak SBY dua periode, Pak Jokowi dua periode.
Mayoritas partai-partai itu berada di dalam koalisi pemerintahan.
Dan itu menyebabkan pemerintah itu menjadi stabil.
Dalam periode yang sangat pendek, pada saat Pak Jokowi memenangkan Pilpres yang di periode pertama,
Itu kan terjadi perbedaan koalisi Indonesia Hebat dan koalisi Merah Putih.
KMP menguasai suara di parlemen.
Dan ketika waktu itu banyak keputusan terkait legislasi tidak bisa diambil.
Ya, kemudian terjadilah lobby-lobby politik sehingga akhirnya PAN bergabung, Golkar bergabung.
Sehingga akhirnya ya koalisi pemerintah itu mayoritas di parlemen.
Saya kira memang kita harus ya.
Ada mungkin harus di ini ya, harus dipilih ya.
Bahwa stabilitas pemerintahan mungkin juga demokrasi.
Itu mungkin tidak bisa berjalan hand in hand secara bersamaan.
Karena sekarang pun banyak yang mengatakan bahwa kita mengalami kemunduran demokrasi.
Salah satunya adalah dengan tidak adanya suara oposisi. Betul.
Tetapi suara oposisi sekarang ini tidak mutlak harus berada di DPR.
Bisa berada di apa namanya.
Kanal-kanal media sosial yang ada oleh masyarakat umum ya.
Saya kira itu sangat lazim yang sekarang terjadi.
Nah, jadi saya pikir ke depannya demokrasi kita tetap akan baik.
Tetapi memang kita butuh pemerintahan yang kuat ke depannya.
Karena target-targetnya itu sangat besar, sangat.
Sangat jauh untuk mencapai, untuk mengejar ketertinggalan kita ketika kemarin COVID.
Banyak loh kita agenda ekonominya itu tertinggal.
Tapi seberapa banyak sebetulnya dibutuhkan?
Kalau kita bicara soal proporsi di parlemen ya.
Gitu ya. Ini kan cuma butuh 50 plus 1 kurang lebih untuk paling tidak memuluskan program-program.
Yang jadi pertanyaan, kenapa harus semuanya seolah-olah harus dirangkul gitu, Mas?
Tentu saya tidak bisa menjawab atas nama Pak Prabowo ya.
Tetapi kami melihat Pak Prabowo itu memang dari dulu selalu ingin merangkul semua pihak.
Saya punya satu musuh kebanyakan.
Prinsip itulah dipakai oleh beliau untuk merangkul sebanyak mungkin.
Belum tentu yang dirangkul mau bergabung loh.
Belum tentu yang merangkul itu menyetujui.
Mungkin kalau memiliki prinsip atau sikap lebih baik kita oposisi.
Sebagaimana di awal sempat keluar dari teman-teman PDIP.
Bahwa PDIP tetap akan menjadi kekuatan oposisi.
Menjadi oposisi atau pendukung pemerintah.
Kalau PDIP udah bilang kurang lebih mereka ngasih sinyal mau jadi oposisi.
Buat apa ada pertemuan Pak Prabowo sama Bu Mega?
Saya kira apa saja baiklah.
Dan kita melihatnya tentu dalam konteks positif ya.
Sekarang waktunya untuk kita rekonsiliasi.
Kemudian kita, ayo kita bekerja sama.
Merasa bahwa lebih baik saya berada di luar.
Tapi jadi nggak sih pertemuan itu kira-kira, Mas Edi?
Bahwa para tokoh-tokoh bangsa ini.
Karena masyarakat Indonesia ingin melihat.
Nanti keputusannya akan seperti apa.
Nanti kita akan ada sinyal masuk ke koalisi gitu.
Partai yang ada di dalam TKN.
Untuk memuluskan agenda di parlemen.
Saya kira kerja-kerja ke depannya itu akan
Kamu adalah anggota partai politik yang mendukung 01.
Justru begitu sampai kita duduk di DPR,
Meskipun dari berbagai fraksi yang ada.
Saya mau masuk ke soal endorsement dari Pak Jokowi.
Bagaimana dukungannya yang ditudingkan orang full.
Ketika Pak Prabowo nanti betul sudah dilantik sebagai presiden.
Yang jadi pertanyaan dan dikhawatirkan semua orang.
Katakanlah memimpin secara utuh.
Tidak ada campur tangan cawe-cawe dari Pak Jokowi.
Semuanya akan ada akhirnya.
Bahwa Pak Presiden Jokowi.
Itu nanti juga akan ada akhirnya ketika beliau.
Nanti tanggal 20 Oktober sebelum pelantikan Pak Prabowo.
Dan itu secara konstitusi.
Pak Prabowo otomatis memiliki kewenangan.
Berdasarkan kewenangan dia sebagai presiden.
Memiliki empowerment untuk melakukan keputusan-keputusan.
Sehingga saya melihat bahwa.
Pak Prabowo juga dengan pengalaman beliau.
Beliau bisa membuat keputusan.
Tentu beliau akan mendengarkan.
Seperti tentu Bapak Jokowi.
Tetapi beliau akan menjadi sosok sendiri.
Yang bisa menjalankan pemerintahan.
Ketika Pak Prabowo nanti memimpin?
Pak Presiden Jokowi pun menyadari itu.
Pak Jokowi sebagai negarawan.
Itu akan sangat teguh memegang prinsip itu.
Tidak akan ikut-ikutan untuk.
Berarti tidak akan ada matahari kembar nanti.
Saya nggak yakin ada matahari kembar.
Presiden yang kemudian memiliki bayang-bayang.
Dan saya kira ke depannya juga akan pasti begitu.
Dan posisi Pak Jokowi nanti akan ada di mana?
Yang Mbak Grace Natalie sempat katakan.
Sehingga belum ada pembicaraan lebih lanjut.
Saya kira itu mungkin agenda berikutnya.
Pak Prabowo dan Mas Gibran sebagai.
Ketika Pak Prabowo dilantik otomatis bersama dengan Gibran.
Ini kan tidak akan melepaskan isu nepotisme yang sekarang melekat.
Dan Gibran memimpin sebagai wakil presiden.
Bagaimana meyakinkan publik soal itu?
Nepotisme itu kalau dilihat dalam konteks positif,
Ya, kalau nepotisme itu kita lihat tidak hanya
Seorang polisi ingin anaknya menjadi polisi.
Kalau itu tujuannya ada baik dan mulia.
Saya kira tidak ada salahnya untuk itu.
Nah, begitupun nanti di dunia politik.
Sepanjang itu tujuannya adalah untuk bermanfaat.
Untuk betul-betul mau berjuang untuk membangun Indonesia ke depannya.
Saya kira tidak ada hal yang buruk.
Di negara adi demokrasi seperti Amerika.
Ada klan politik yang sudah berkuasa cukup lama.
Politik dinasti, nepotisme untuk mempertahankan dinasti itu gimana tuh, Mas?
Kalau dibilang untuk mempertahankan dinasti,
Banyak dinasti politik di daerah.
Karena sudah gagal mendapatkan kepercayaan masyarakat.
Dan saya rasa itu sekarang sulit untuk dilanggengkan.
Kalau tidak bisa memberikan sesuatu yang bermanfaat kepada masyarakat.
Sebagai cawapresnya Pak Prabowo begitu.
Tapi kan ada juga wacana Erina.
Ada kemudian bahkan sesprinya Bu Iriana.
Nah, itu kebetulan dua contoh itu.
Karena Bupati Sleman dan calon wali kota Bogor.
Nah, itu gimana, Mas? Nah, ya, pasti kita pasti. Pas kan?
Gitu. Ya, tetapi kan apa namanya, dalam kasus Bogor.
Mungkin itu tidak ada kaitan kekeluargaan.
Tapi mungkin sifatnya lebih kedekatan.
Kalau masyarakat nggak milih juga nggak akan jadi.
Dan pada saat nanti pilkada serentak sudah dilangsungkan,
Pak Jokowi kan sudah tidak menjabat presiden.
Gitu, tidak memiliki apa namanya otoritas apa pun ya untuk mempengaruhi output.
Meskipun saya juga bingung gimana caranya Pak Jokowi bisa mempengaruhi output.
Nah, tetapi saya bisa melihat bahwa Pak Jokowi mungkin dengan popularitasnya masih tetap tinggi.
Bisa berkampanye untuk siapa yang akan didukungnya.
Karena beliau sudah menjadi warga negara biasa pada saat itu.
Pertanyaan pertama, seperti apa pemerintahan Jokowi Ma'ruf?
Seperti apa nanti pemerintahan Prabowo Gibran?
Siapa presiden yang paling berbekas di hati seorang Eddy Soeparno?
Karena banyak pembangunan yang dicapai dan stabil.
Oke, dari angka 1 sampai 100, seberapa yakin Anda Prabowo Gibran akan menang di gugatan MK?
Kenapa PAN loyal mendukung Prabowo Subianto meskipun udah dua kali kalah dan pada akhirnya meskipun menang?
Orangnya jujur, konsisten, merah putih.
Sebutkan satu parpol di luar koalisi Anda yang sebaiknya dirangkul pemerintahan Prabowo Gibran.
Sebutkan satu parpol yang seharusnya tidak usah masuk ke koalisi Prabowo Gibran. Aduh.
Semua saya nggak bisa jawab itu. Semuanya teman soalnya.
Oke, posisi menteri yang apa yang pas buat seorang Eddy Soeparno?
Yang terkait portfolio ekonomi.
Apa dong? Sebut dong, Mas. Ya.
Ya apa pun bisa, investasi bisa, perindustrian bisa, pokoknya ada keterkaitannya ekonomi.
Oke, saya salaman dulu sama Menterinya Prabowo Gibran. Amin, amin. Ini bulan puasa kan.
Sudah datang di Beyond Point. Eddy Soeparno. Ini.